Kasus dugaan korupsi penjualan aset PT Pancawira Usaha atau PWU dengan terdakwa Dahlan Iskan memasuki agenda putusan.
Dan berikut kami ulas dalam profil Dahlan Iskan.
Dahlan Iskan lahir di Magetan 17 Agustus 19.
Suami dari Nafsiah Sabri ini tak menyelesaikan kuliahnya di IAIN Sunan Ampel, Cabang Samarinda, Kalimantan Timur.
Dahlan lebih memilih untuk menekuni dunia jurnalistik.
Karirnya dimulai sebagai reporter sebuah surat kabar kecil di Samarinda, Kalimantan Timur pada 19.
Di tahun yang sama, ia menjadi wartawan majalah Tempo.
Sejak tahun 1982, Dahlan Iskan memimpin surat kabar Jawa Pos.
Dan di tahun 1984, Dahlan menjadi CEO Jawa Pos Group.
Tahun 2000 Dahlan menjabat sebagai Direktur Utama PT Panca Wirausaha atau PWU yang merupakan salah satu badan usaha milik daerah Jawa Timur.
Dan pada 2009 Dahlan menjabat sebagai
Komisaris PT Fangbian Iskan Corporindo atau FIC.
Akhir 2009 Dahlan diangkat menjadi Direktur Utama PLN.
Menggantikan Fahmi Mochtar yang saat menjabat PLN sering dikritik karena seringnya mati lampu di Jakarta.
Ya, semenjak Dahlan memimpin PLN dalam kurun waktu 6 bulan,
Dahlan membuat beberapa gebrakan.
Salah satunya pembangunan pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS di beberapa pulau di Indonesia.
Pada 17 Oktober 2009.
Dahlan ditunjuk oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono sebagai Menteri Badan Usaha Milik Negara.
Menggantikan Mustafa Abu Bakar yang tengah sakit.